Ratusan petani di Bekasi merugi jutaan rupiah.
Peristiwa ini akibat krisis air melanda sejak musim kemarau.
Dan mengakibatkan saluran irigasi rusak.
Aktivitas pertanian di Karangkendal Sukawangi, Bekasi.
Terhenti akibat suplai air terhambat.
Sawah milik petani di wilayah tersebut.
Tidak teraliri air sejak satu bulan terakhir.
Akibatnya, sawah mengering, sementara padi mulai mati.
Sementara petani yang baru memasuki masa tanam
Tidak dapat bercocok tanam.
Selain di Desa Karangkendal,
Kondisi serupa juga terjadi di 12 desa lainnya.
Di dua kecamatan, yakni Kecamatan Tambun Utara.
Dan Kecamatan Tambelang.
Para petani mengaku merugi.
Antara 3 hingga 6 juta rupiah setiap hektarnya.
Talang sana Pak, yang di apa? Talang sana Wangkal. Wangkal yang jeblos. Jadi petani ini semuanya yang gelisah masalah air di bidang pertanian.
Tolonglah petani ini, namanya saluran air tidak anu dibetulin.
Emang saya bisanya usaha tani doang.
Petaninya begini lah, repot.
Bapak sudah nanam berapa hektar, Pak?
Kalau sehektar itu tandur mulu sejuta.
Traktor sejuta, lebih bibit kita.
Dedy Beben, Bekasi.
Sebagai obat tetes antiseptik rongga telinga Anda.